Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kini memiliki
Mall pelayanan publik yang resmi beroperasi.
Pada 13 Oktober yang lalu.
Mall pelayanan publik adalah gedung tempat
Melayani berbagai perizinan dengan tujuan
Memberi kemudahan kepada masyarakat.
Mal ini dibentuk atas kerjasama Pemprov DKI Jakarta.
Dengan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan reformasi birokrasi yang diresmikan.
Pada 12 Oktober yang lalu.
Dan mulai beroperasi pada 13 Oktober 2017.
Seperti halnya mal, gedung pelayanan ini.
Terdiri atas 12 lantai.
Dan mal ini menyediakan 328 jenis layanan.
Yakni 269 berasal dari Pemprov DKI.
Dan 59 layanan dari kementerian.
Ataupun lembaga yang lain.
Dan untuk mengetahui ada pelayanan apa saja
Di Mall Pelayanan Publik ini kita sudah terhubung.
Dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Ada Nova Naya Antaka di sana.
Naya, jadi secara lebih detail lagi,
Ada apa saja sebenarnya pelayanan publik?
Yang dihadirkan di mall pelayanan publik.
Milik Pemprov DKI Jakarta ini?
Ya, benar sekali, Reinhardt.
Mall pelayanan publik ini merupakan gagasan.
Dari Pemprov DKI Jakarta dengan
Selain itu, kita wajib menjaga jarak ya.
Ketika kita sudah pakai masker, kita juga harus menjaga jarak.
Tapi yang penting juga yang tadi sudah dibahas sama dokter adalah kita wajib mengetahui kapasitas diri sendiri.
Jika sudah lelah, beristirahatlah.
Karena olahraga yang dilakukan selama pandemi COVID-19 adalah olahraga untuk mempertahankan stamina, bukan untuk meningkatkan.
Jika memaksakan diri, imunitas tubuh malah akan turun.
Nah, ini adalah pilihan berolahraga di dalam rumah.
Ini adalah pilihan olahraganya ya.
Di dalam rumah kita lihat di sini ada senam, kemudian ada yoga, ada kardio, dan juga di sini ada jogging.
Biasanya kita suka jogging di rumah atau di lingkungan rumah.
Ini cukup baik karena ini harus dilakukan kepada orang-orang yang punya penyakit bawaan atau berusia di atas 59 tahun.
WHO menyarankan Anda untuk berolahraga di rumah karena Anda termasuk golongan yang rentan terinfeksi COVID-19.
Kita tahu ini harus dilakukan.
Kemudian karena yang punya penyakit bawaan atau komorbid ini disarankan di rumah karena agak sulit jika kita bersepeda atau lari di luar ruangan.
Tanpa menjaga jarak yang ideal.
Kita tahu bahwa jarak yang ideal ketika kita berolahraga di luar rumah adalah minimal 2 meter supaya tidak ada droplet atau percikan air liur dari orang yang terpapar COVID-19.
Atau kita juga bisa kadang-kadang menularkan COVID-19.
Kadang-kadang kita tidak sadar ternyata tubuh kita terinfeksi COVID-19.
Jadi ini adalah saran yang harus boleh dipertimbangkan karena ini penting sekali apalagi untuk orang yang punya comorbid.

Harus ada di rumah, mereka lebih baik melakukannya seperti ini.
Senam, kemudian juga kardio, ini juga ada yoga, ini cukup menenangkan dan tentunya membuat lebih happy lagi.